Mak minta banget sama Yoyo. Tolong bantuin Lilis pulang ke Indonesia. Yoyo pasti tahu caranya.
Kasian anak si Lilis. Kalau Lilis nggak pulang cepet-cepet.
Mak takut duit semuanya habis sama Acan.
Yoyo coba bicarakan sama Pak Mustaqim ya, Mak. Tolong ya, Yo.
Iya, Yoyo usahain. Terima kasih ya, Yo.
Iya, Mak. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak.
Rapih banget, Pak.
Salah satu cara menghormati tamu adalah menyambutnya dengan berpakaian rapi.
Nunggu ACC dari leasing ya?
sudah beritahu saya playnya segera
Kalau sudah di ACC ya. Oke.
Selamat, Kang Idan.
Iya tuh, Idan teh.
Eh, Bapak.
Silahkan duduk, Pak.
Mertua saya, Tin.
Jam berapa dari rumah?
Si Neneng yang nyuruh bapak teh ke sini.
Saya juga sudah tahu, Pak.
Si Neneng sudah cerita.
Tapi uangnya teh nggak bisa diambil hari ini.
Kan sudah dikirim.
Tapi Idan teh sudah ngambil 500 ribu buat DP motor.
Jadi nggak bisa ngambil dua kali, Pak.
Ada batas pengambilannya, Pak.
Kan itu teh duit kita ya.
Kok tidak boleh diambil?
Peraturannya begitu, Pak.
Maaf, hari ini Anda sudah mengambil terlalu banyak.
Harap datang lagi besok.
Bapak makan dulu ya.
Buatin bapak mie.
Iya, sebentar saya bikinin.
Gak usah pakai telur, Tin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam Pak Ustadz.
Ke mana tuh yang lain?
Belum pada datang, Pak Ustadz.
Saya sudah umumkan di musola.
Ini masalah waktu.
Pak Ustadz tumben rapi.
Jangan melarikan pembicaraan.
Penting ini teh penting.
Disiplin harus dijaga.
Tidak bisa sembarangan.
Kalian tahu apa salah kalian?
Allah saja berjanji.
Bersumpah demi waktu.
Masa kalian tidak menghargai waktu?
Bagaimana negara ini mau maju?
Kalau rakyatnya seperti kalian.
Saya sebagai pemimpin kalian.
Punya rakyat kayak kalian.
Kasihan Dokter Clara.
Yang dari tadi nunggu di kamarnya.
Karena kalian telat.
Tidak menghargai waktu.
Ciao, Pak Ustadz.
Bu dokternya masih di puskesmas.
Kenapa tidak bilang dari tadi?
Barang barangnya udah sampai, Pak Ustadz.
Datang, Pak.
Sekarang Bapak pulang dulu aja ya.
Besok pagi-pagi Bapak ke sini lagi.
Nanti pagi-pagi saya ambil di ATM uangnya. Bapak nginep di sini saja.
Kasihan si Neneng.
Nanti uang kirimannya habis bolak-balik Bapak ke sini.
Ongkos mah nggak usah dipikirin, Pak.
Harus dipikirin, Idan.
Kan yang nyari duit.
Kenapa sih nasib engkom kayak gini terus?
Kan kamu sendiri yang cari.
Kenapa orang-orang gampang kalau berangkat?
Kalau Ngkom susah.
Mau pakai cara legal.
Nah, kamunya juga nggak pernah sholat atuh.
Makin susah berangkatnya.
Sampai jumpa.